Kita ke informasi berikutnya, lantaran tak menjalankan aturan protokol kesehatan,
Sebanyak 1.361 perusahaan di ibu kota mendapat pengawasan ketat dari Dinas Tenaga Kerja dan Transmigrasi Provinsi DKI Jakarta pada Jumat siang.
Dari 1.361 perusahaan yang diawasi secara ketat, 351 di antaranya sudah diberikan nota peringatan pertama dan 101 perusahaan diberikan nota peringatan kedua.
Sementara dua perusahaan terpaksa mendapat sanksi terberat berupa penutupan sementara.
Kepala Dinas Tenaga Kerja, Transmigrasi dan Energi Provinsi DKI Jakarta Andriansyah mengungkapkan meski sejumlah perusahaan sudah menyiapkan protokol kesehatan sesuai aturan yang berlaku,
Rata-rata perusahaan tidak menjalankan protokol kesehatan yang telah disediakan.
Dinas Tenaga Kerja dan Transmigrasi Provinsi DKI Jakarta berharap agar seluruh pihak baik perusahaan maupun pegawai.
Untuk menjalankan aturan protokol kesehatan di lingkungan kerja selama penerapan PSBB transisi fase kedua.
Sebenarnya karena PSBB ini sudah berjalan hampir ya 4 bulan menuju ke 5 bulan.
Rata-rata perusahaan maupun perkantoran itu sudah paham terkait masalah protokol pencegahan COVID-19.
Makanya kita di sini selalu rewel membentuk yang namanya Satgas COVID internal perusahaan.
Karena ya petugas kita itu hanya
Kalau tidak hanya 175 petugas yang kita kerahkan untuk melakukan pengawasan setiap harinya.